Pemerintah melarang kegiatan takbir keliling di malam Idul Fitri karena berpotensi menimbulkan kerumunan.
Meski begitu, masyarakat dibolehkan untuk melakukan takbir di masjid dan musola setempat dengan protokol kesehatan yang ketat.
Dalam konferensi pers bersama Menko Perekonomian dan Menteri Kesehatan, Menteri Agama menjelaskan.
Pemerintah bukan melarang kegiatan ibadah, tapi hanya melarang tradisi yang berpotensi menimbulkan kerumunan.
Kita tahu bahwa takbiran ini jika dilakukan secara yang sudah ada di beberapa daerah.
Misalnya dengan cara berkeliling, ini akan berpotensi menimbulkan kerumunan-kerumunan.
Dan ini artinya membuka peluang untuk penularan virus COVID-19.
Oleh karena itu, kami juga memberikan pembatasan terhadap kegiatan takbir ini.
Takbir keliling kita tidak perkenankan, silakan takbir dilakukan di dalam masjid atau musola.
Supaya sekali lagi menjaga kita semua, kesehatan kita semua dari penularan COVID-19.
Itu pun tetap dengan pembatasan.